Sehari jelang komersialisasi moda raya terpadu,
Antusiasme warga ibu kota untuk menjajal kereta Ratangga sangat besar.
Stasiun Bundaran Hotel Indonesia sementara ditutup karena pengunjung yang membludak.
Beginilah suasana Stasiun Lebak Bulus pada Minggu sore.
Warga berbondong-bondong ingin mencoba merasakan perjalanan dengan kereta Ratangga.
Ada yang datang sendiri hingga bersama keluarga.
Saking padatnya pengunjung, stasiun Bundaran HI ditutup sementara selama beberapa jam.
Untuk mengendalikan masyarakat yang ingin menjajal kereta MRT.
PT MRT Jakarta akan memberlakukan komersialisasi MRT mulai Senin 1 April 2019.
Dengan rute Stasiun Lebak Bulus hingga Bundaran HI.
Adapun tarif yang dikenakan mulai dari Rp3.000 hingga Rp14.000 sesuai kilometer.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di stasiun MRT Bundaran HI Jakarta.
Arman, sehari jelang beroperasi secara komersil pada Senin besok.
Persiapan seperti apa yang Anda lihat telah disiapkan oleh para petugas?
Tadi saya sempat melakukan perjalanan dari Stasiun Lebak Bulus menuju ke Stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Kesan yang sangat saya tangkap dan sangat saya perhatikan adalah tadi antusiasme warga.
Ibu kota yang datang itu cukup banyak.
Saking banyaknya pengunjung sehingga pendingin udara ataupun juga AC yang terpasang itu sudah tidak terasa lagi.
Ya, banyak yang berkeringat seperti itu.
Ini mungkin melihat dan juga menandakan bahwa mereka sebagai warga ibu kota sangat bangga.
Sekaligus juga penasaran ingin menjajal kereta Ratangga karena ini merupakan hari terakhir untuk uji coba secara gratis.
Karena mulai besok 1 April 2019 PT MRT Jakarta sudah akan mengenakan tarif ya seperti yang sudah disampaikan tadi.
Dimulai dari Rp3.000.
Hingga Rp14.000 sesuai kilometer.
Jadi ini merupakan hari terakhir sehingga tidak heran warga ibu kota bahkan dari luar ibu kota, dari Bogor.
Dari Depok, dari Tangerang, Bekasi juga tadi sempat saya tanya-tanya, mereka juga penasaran.
Ingin menjajal moda transportasi baru yang akan beroperasi secara komersial besok hari.
Di dalam perjalanan dari stasiun Lebak Bulus sampai dengan stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Begitu Eva, saya sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengunjung atau beberapa warga.
Di dalam gerbong kereta yang sudah sangat sempit seperti itu? Saya sempat tanya yang pertama masalah fasilitas.
Masalah fasilitas menurut mereka ada yang sudah terpenuhi seperti misalnya ruang untuk ibu menyusui.
Kemudian toilet, kemudian juga ada misalnya pengeras suara apabila pengunjung akan bersiap-siap untuk menaiki kereta Ratangga.
Ada juga warga yang berkomentar soal tiket yang katanya menurut mereka ini kurang sosialisasinya.
Kemudian juga ada warga.
Yang berkomentar soal cara atau metode untuk tap kartu atau meletakkan kartu pada saat mereka harus memasuki peron.
Ataupun juga sebelum mereka memasuki ruangan untuk bersiap-siap menaiki kereta Ratangga.
Seperti itu. Karena memang tadi juga saya berkeliling dari stasiun Lebak Bulus sampai ke stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Mungkin ada petugas security ataupun juga petugas yang berkeliaran, tapi mungkin mereka tidak sempat bertegur sapa dengan pengunjung.
Mengunjungi atau mendatangi pengunjung satu persatu untuk melakukan sosialisasi karena memang saking padatnya pengunjung yang ada di Stasiun Lebak Bulus sampai ke Stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Begitupun pada saat saya sampai di Bundaran Hotel Indonesia, memang terlihat suasana di stasiun Bundaran Hotel Indonesia sangat padat.
Sehingga security ataupun juga pihak keamanan sementara menutup akses pintu masuk.
Jadi apabila warga ingin mencoba atau menjajal kereta MRT ini, mereka harus antri dulu untuk beberapa waktu di bagian luar.
Memang di bagian luar juga sudah mulai hujan sehingga mereka ya rela atau terpaksa antri basah-basahan, ada yang membawa payung.
Tapi mereka ingin antusias begitu ya, ingin mencoba seperti apakah perjalanan dengan kereta Ratangga ini.
Tapi sejauh ini mungkin saya belum cek lagi di bagian luar atau di bagian atas apakah akses masuk atau mungkin warga yang ingin mencoba kereta MRT ini sudah diperbolehkan untuk masuk ke stasiun Bundaran Hotel Indonesia seperti itu.
Namun sekali lagi warga yang tadi sempat satu perjalanan dengan saya dari Stasiun Lebak Bulus sampai ke Stasiun Bundaran Hotel Indonesia, mereka memiliki harapan besar seperti itu.
Karena memang mereka bilang ini jangan cuma bagus di awal saja.
Mereka berharap agar supaya tertibnya, teraturnya, kemudian bersihnya ini berlangsung seterusnya.
Mereka juga meminta kepada warga ibu kota ataupun warga pengguna moda transportasi umum agar bisa menjaga ataupun juga sekaligus.
Merawat moda transportasi baru yaitu MRT ini agar supaya ya tidak kotor atau tidak dicoret-coret seperti itu.
Ada juga tadi sempat saya lihat ya warga yang mungkin kebiasaan mengantri di stasiun KRL, ada yang duduk, ada yang selonjoran, itu juga sempat ditegur oleh petugas supaya tidak ada yang duduk ataupun mungkin ada yang tiduran seperti itu.
Karena sempat beberapa waktu yang lalu beredar foto mungkin di lini masa di sosial media ada warga yang datang saking antusiasmenya.
Mereka datang bersama keluarga.
Bawa makanan gelar tikar.
Nah, ini sepanjang saya berada di Stasiun Lebak Bulus sampai ke Bundaran Hotel Indonesia, pemandangan seperti itu sudah tidak lagi terlihat, Eva.
Berarti memang menandakan bahwa warga ibu kota sudah memiliki kesadaran ya.
Karena memang saya paham betul, mungkin mereka karena euforianya, saking senangnya menganggap uji coba MRT ini menjadi salah satu seperti objek wisata baru ya.
Karena mungkin mereka sudah bosan menggunakan moda transportasi umum yang sudah biasa.
Sehingga mereka ya.
Seperti itu perilakunya, Eva.
Kalau mendengar pemaparan yang Anda sampaikan, artinya apakah kemudian saya bisa menangkap bahwa sosialisasi mengenai bagaimana adab menggunakan MRT dan juga utamanya ini ya, sosialisasi pemberlakuan tarif mulai besok hari ini sudah dipahami oleh warga dan sudah efektif dilakukan.
Dan warga masyarakat sudah mengetahui bagaimana menggunakan moda transportasi yang katanya ini merubah peradaban masyarakat atau
Warga Jakarta dan juga Indonesia pada umumnya ini memang benar-benar sudah terserap dengan baik begitu.
Tadi juga saya sempat melihat dan juga memantau mereka membentuk barisan untuk antre juga cukup rapi ya.
Petugas juga aparat keamanan, petugas security di setiap stasiun, terutama di stasiun Lebak Bulus dan Bundaran Hotel Indonesia.
Mereka menggunakan semacam pengeras suara ya atau toa seperti itu untuk membentuk.
Memberitahu kepada pengunjung agar supaya membentuk antrian.
Mudah-mudahan cara-cara seperti ini ya akan menjadi sebuah habit baru yang positif bagi warga ibu kota agar supaya tetap membudayakan antri.
Ya, sekali lagi budaya antri ini diperlukan bukan hanya naik moda transportasi umum, tapi juga diberlakukan untuk antri di tempat lain atau di fasilitas publik lainnya.
Seperti itu, Eva.
Semoga harapan Anda ini akan terwujud begitu ya.
Artinya MRT memang nantinya akan bisa merubah adab masyarakat Indonesia yang selama ini mungkin kurang begitu membiasakan budaya antri ini.
Akhirnya kemudian menjadi salah satu budaya warga Indonesia.
Arman Helmi, terima kasih laporan langsung dari stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.